Bang, jangan lewat sono, ada razia.
Pak, es kelapanya satu ya.
Sie lagi nunggu pacarnya ya.
Sambil nunggu minum es dawet dong, biar lebih seru.
Mas Dirman ya?
Vendor yang lain juga belum aku kasih tahu.
Tapi nanti deh aku kasih tahu.
Gak usah, Mbak.
Biar semua kecele juga kayak saya.
Ih, apaan sih?
Kok lama banget datangnya?
Tadi angkotnya ngetemnya lama.

Inggris. Ntar aku deh yang ngajarin. Gimana caranya? Ya, mulai dari chatting, terus ngobrol pakai.
Bahasa Inggris gimana? Boleh? Ya udah.
Kita pulang yuk. Let's go. Itu bisa bahasa Inggris. Ya.
Mau ke mana? Mau pulang, ada urusan. Urusan apa? Mau tahu aja. Bisa meren. Ayo, Kang.
mas mbak aninya ternyata udah pindah

Mas, Mbak Aninya ternyata udah pindah. Iya.
Maaf, saya juga baru tahu kalau Neng Aninya udah pindah.
Tapi sekarang saya udah tahu.
Alamat barunya. Gak usah, Mas. Kenapa? Saya udah tahu.
Cang hijau.
Kita ngapain ngumpet?
Diem dulu. Bur.

shhh diam dulu
Bang, jangan lewat sono, ada.
Lu kalau masuk rumah salam dulu.
Engkongnya aja tadi nggak denger.
Iya. Engkong mau ke mana sih?
Bukan urusan lo.
Lu masih kecil, kagak bakalan ngerti.
Urusan orang tua.
Udah sana masuk.
bang bentar bang
kita liat di sana
kita mau ke rumah
bang bentar bang
Ini aja mau saya jual.
Murah kok, 50.000 aja.
Ini kan butut, 20.000 dah.
Ya udah 25 aja, kalau enggak.
Ini baru pulang dari rumah warga yang lagi sakit.
Oh, gitu ya.
Babe mau kondangan?
Tadi pas gue lewat sini.
Sekalian aja dah, gua mau ngecek kontrakan.
Takut ada apa-apa.
Oh gitu. Iya. Ya udah kalau gitu saya jalan dulu ya, Be.